Warga berebut sembako murah di Jalan Kiai Haji Muasyik, Kelurahan Lima Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, Kamis pagi.
Warga rela antre bahkan saling berhimpitan dan berdesakan.
Untuk membeli paket sembako dalam operasi pasar yang digelar pemerintah Kota Palembang.
Dalam paket sembako murah itu terdapat minyak goreng yang dibanderol harga Rp14.000 per liter.
Dan beras premium Bulog yang dibanderol seharga Rp45.000.
Per 5 kilogramnya. Kita memang mengadakan operasi pasar, tepatnya sekarang di Pasar 34 Ulu, jual.
Kita menjual minyak yang memang berdasarkan ketentuan pemerintah.
Liternya 14.000 ya. Jadi kita menjual ada 2 liter, berarti 28.000.
Sementara itu di Jawa Timur, Disperindag Kabupaten Mojokerto.
Kamis siang melakukan sidak ke sejumlah swalayan dan minimarket.
Untuk memastikan.
Harga jual minyak goreng sebesar Rp14.000 per liter.
Sesuai ketetapan pemerintah.
Dalam sidak kali ini, Kepala Dinas mendapati stok minyak goreng kemasan 1 dan 2 liter yang kian menipis.
Bahkan minyak goreng merek tertentu habis terjual di borong konsumen.
Puluhan ibu-ibu di Kota Mojokerto memborong dan membeli minyak goreng di sejumlah swalayan di Kota Mojokerto.
Kebijakan satu harga yang dilakukan pemerintah membuat warga membeli minyak goreng dalam jumlah besar.
Para ibu ini mengaku senang dengan turunnya harga minyak goreng untuk menghindari aksi borong para pembeli.
pihak sual layan membatasi pembelian maksimal dua liter per orang dengan harga rp dua puluh delapan

Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi mengingatkan masyarakat agar tidak melakukan panic buying.
Demi menjaga kestabilan stok minyak goreng di pasaran.
untuk tidak perlu panic buying atau membeli yang secara berlebihan

Bahwa pasokan dan stok minyak goreng dengan harga Rp14.000 per liter.
Pasti dapat mencukupi kebutuhan seluruh masyarakat.
Untuk mengawal pemberlakuan sistem satu harga minyak goreng sebesar Rp14.000 per liter.
Kementerian Perdagangan juga melakukan verifikasi.
Agar produsen dapat menagih selisih harga jual kepada Badan Pengelola Dana Perkebunan Sawit Kementerian Keuangan.
Ada ancaman sanksi tegas bagi produsen yang tidak menjual minyak goreng sesuai jumlah hasil verifikasi pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.